Para pemain dan tim pelatih serta ofisial kesebelasan Barcelona Juvenil A.
Mendatangi objek wisata GWK Bali Kamis sore.
Kedatangan penggawa Blaugrana Junior ini untuk mengisi waktu dan refreshing.
Pasca laga uji coba dengan timnas U17 pada Rabu malam di Stadion Ngurah Rai, Denpasar.
Para pemain tampak antusias melihat patung Garuda dan juga Dewa Wisnu.
Yang memiliki ketinggian 121 meter.
Adrian Simon Gel, gelandang Barcelona U18.
Mengaku terpesona dengan patung rancangan seniman Nyoman Nuarta.
Sementara pelatih fisik Barcelona muda Norbert Caillau Arbo.
Menyebut seluruh pemain berjumlah 35 orang ini.
Diajak bersantai sekaligus mengetahui keunikan budaya Bali.
Ia pun mengaku kagum dengan keindahan GWK.
Dan malah berencana ingin kembali lagi nanti dengan mengajak istrinya untuk liburan.
Sebelumnya, Barcelona Juvenil A melakoni pertandingan pada Rabu malam.
Melawan timnas U17 dengan meraih kemenangan 3 gol tanpa balas.
Nandang Astika, Badung, Bali.